Bagaimana kondisi para pengungsi korban kebakaran Depo Pertamina Plumpang?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Noval Jakwan di tempat pengungsian korban kebakaran depo Pertamina Plumpang.
Selamat siang Noval, bagaimana kondisi para pengungsi terutama anak-anak?
Ya, baik Maggie, memang sebelumnya yang seperti kita ketahui bahwa di pengungsian RPTA
Sebanyak sekitar 300-an dan ratusan pengungsi yang sudah mengungsi di RPTRA di dekat Plumpang sini.
Dan memang beberapa pengungsi di sini sudah mulai nampak berpindah karena memang ditarik oleh pihak RW.
Ataupun wilayah setempat tempat tinggal mereka.
Dan memang laporan terbaru sebanyak 11 orang mengungsi di sini dan ada satu orang anak yang ikut mengungsi di sini.
Seperti di belakang saya saat ini, tenda-tenda dari pengungsian.
Memang sudah kosong, tidak dipenuhi oleh masyarakat yang mengungsi lagi.
Dan saya akan mengajak Anda, Maggie, untuk berkomunikasi dan berwawancara salah satu warga yang mengungsi.
Menjadi korban atau peristiwa kebakaran yang terjadi di daerah Plumpang.
Saya sudah terhubung dengan salah satu pengungsi di sini, dengan Mas Amin Rizal.
Mas Amin Rizal, untuk pengungsian di sini seperti apa kebutuhan yang dibutuhkan dari pihak pengungsi di sini?
Alhamdulillah udah cukup semuanya dari segi makanan, semuanya tempat sholat, mandi, semuanya lengkap, semuanya aman.
Alhamdulillah udah cukup.
Oke, terkait Mas Amin Rizal juga sudah punya seorang putri ya.
Dan itu bagaimana mengurus seorang putri di tengah pengungsian yang memang menjadi kondisi terbaru setelah peristiwa kebakaran tersebut, Mas Ami.
Ya, kalau menurut saya, kalau dari kemarin.
Khawatir gitu bawa anak-anak seumur kayak gitu gitu.
Dari kemarin kan udah punya rumah, tidur dari rumah.
Tiba-tiba tidur di tempat kayak gini gitu.
Ya biasalah, mau gimana lagi, kita harus bersyukur aja.
Musibah gitu aja.
Mungkin insya Allah mungkin diganti sama Allah gitu aja.
Untuk kebutuhan seperti susu dan juga konsumsi untuk anak-anak bayi sendiri seperti hal.
Hal kayak gitu itu dibutuhkan nggak, Mas?
Atau sudah dipenuhikah dari pihak pengelola ataupun pemerintah?
Pempes, susu, minyak telon, semuanya ada.
Ini kan banyak pengungsi yang sudah tidak mengungsi di sini lagi.
Itu alasannya kenapa?
Mas Rizal tahu nggak?
Yang udah pulang itu.
Yang kemarin itu kebanyakan cuman rumah masih utuh.
Cuma dampak saja, rumah aja.
Yang belum pulang itu yang RT 12 RW 9 itu rumahnya yang angus semuanya.
Nggak ada sama sekali.
Baik, terima kasih Mas Amin.
Semoga sehat selalu Mas Amin ya.
Ya, jadi Maggie, memang beberapa kebutuhan.
Masih dibutuhkan para pengungsi yang masih mengungsi di RPTRA di daerah sini.
Karena memang masih ada beberapa anak-anak yang ikut mengungsi.
Seperti kebutuhan yang seperti susu dan juga konsumsi lainnya.
Dan hal tersebut pasti dibutuhkan karena memang masih akan ada tambahan infonya.
Karena dari beberapa warga yang sudah dipindahkan ke wilayahnya masing-masing nantinya akan dipindahkan kembali.
Karena posko di wilayah mereka masing-masing belum memadai seperti kloset dan juga kebutuhan logistik lainnya.
Sehingga mereka nantinya akan dibawa kembali ke RPTRC.

Noval, tadi kami mendengar bersama keluhan dari warga terkait dengan perumahan yang terbakar.
Apakah sudah ada solusi dari pemerintah setempat?
Ya, Maggie, terkait solusi.
Setelah saya berusaha untuk komunikasi dengan salah satu pengungsi di sini.
Memang untuk solusi yang diberitahu oleh Pak Jokowi kemarin.
Memang masih dicarikan solusi lagi untuk lokasi tempat yang akan dijadikan pengungsian nantinya.
Dan memang untuk saat ini para pengungsi masih menunggu hasil dari solusi tersebut.
Sehingga masih belum bisa dipastikan solusi selanjutnya seperti apa.
Yang jelas mereka di sini masih terus mengungsi dan berharap di bawah kesedihan mereka.
Di mana rumah-rumah terbakar, harta benda hilang, dan semuanya sudah ludas terbakar.
Karena beberapa pengungsi yang masih mengungsi di sini.
Yaitu mereka yang terdampak yang rumahnya sudah hancur dan ludas terbakar.
Sedangkan beberapa pengungsi yang sudah pindah ke wilayah masing-masing.
Hanya terdampak oleh asap dan juga reruntuhan puing bangunan.
Sehingga mereka dialihkan ke wilayah mereka masing-masing.
Seperti itu, Maggie.
Baik, kami akan terus memantau kondisi korban kebakaran depo Pertamina di Plumpang.
Terima kasih Naufal sudah bergabung bersama kami di News Hour.